Raksasa teknologi asal Amerika Serikat Meta melalui anak perusahaan atau anak usahanya Instagram.
Meluncurkan platform aplikasi microblogging saingan Twitter bernama Threads.
Threads merupakan aplikasi bercakapan berbasis teks Instagram.
CEO Meta Mark Zuckerberg bahkan menyebut aplikasi ini akan menjadi penantang Twitter di pasar.
Pengguna Threads dapat membawa para pengikut dan akun yang diikuti dari Instagram.
Hal itu membuat para pengguna Threads tidak perlu membangun komunitasnya di platform tersebut dari awal.
Selain itu, pengguna Instagram akan bisa menggunakan username mereka dan menggunakan akun itu pada aplikasi baru ini.
Peluncuran Threads oleh Meta ini bersama dengan perubahan kebijakan Twitter oleh Elon Musk.
Yang sempat membuat pengguna Twitter makin frustasi.